9 jam. That's a long time untuk makanan kita tidak terproses atau tercerna dengan baik di dalam tubuh.
Kami juga mentransfer lagi sebesar 4 miliar rupiah.
Kurang lebih hampir 300-an mati.
Namun tidak diketahui bahwa ia membawa senjata di dalam kantungnya begitu.
Sejak pengembangan prototipe pertama mereka.
Pak Rektor UKSW itu menulis WA ke saya.
Jadi saya itu karakternya tidak suka yang mencari yang sudah banyak itu ya.
Hampir semua kayaknya bisa bersaing di posisi lu itu yang guard itu.
Misalnya begitu ya, untuk barulah perpu dikeluarkan.
Dalam keadaan darurat, contoh misalkan anak kunci di dalam got.
Istilahnya merhatiin dokumentasinya dia pribadi segalanya.
Terus idolanya juga Michael Jordan gitu.
Persita lawan PSIS Semarang.
Dukungan keluarga dan orang tuanya punya peran besar dalam keterlibatan Syahnesa di dunia teater.
Sepadan dalam hal tingkah laku bersama.
Jakarta Bandung, dan Bandung Surabaya.